KPU, DPR, dan pemerintah akhirnya menyepakati durasi masa kampanye pemilu 2024 selama 75 hari.
Dengan dipangkasnya masa kampanye, diharapkan masyarakat tidak lagi terjebak dalam polarisasi politik.
Yang sempat terjadi pada pemilu 2019 lalu.
Lantas sudah siapkah partai politik memaksimalkan durasi masa kampanye selama 75 hari?
Dan apakah dipangkasnya masa kampanye ini dapat menjamin tidak terjadinya polarisasi politik di tengah masyarakat?
Untuk pembahasnya sudah hadir lewat sambungan Zoom, Saan Mustopa, Wakil Ketua Komisi 2 DPR.
Selamat malam, Kang Saan.
Selamat malam, Mbak Eva.
Terima kasih sudah meluangkan waktu di tengah-tengah rapat dengar pendapat yang sampai saat ini masih berlangsung ya, Kang Saan ya.
Masih berlangsung ya.
Baiklah, selanjutnya ada Mas Fadli Ramadhanil, peneliti dari Perludem.
Selamat malam, Mas Fadli.
Selamat malam, Mbak Eva.
Baik, saya langsung ke Kang Saan dulu.
Kang Saan, dalam rapat dengar pendapat pasti ada pembahasan.
Ada beberapa topik pembahasan.
Kalau tadi rekan kami di lapangan mengatakan bahwa soal payung hukum, kemudian juga ada bicara soal masa kampanye.
Nah, ini bagaimana? Apa saja kemudian yang didiskusikan sebelumnya sehingga hari ini nanti akan diputuskan atau ditetapkan?
Mengapa kemudian dipilih akhirnya 75 hari setelah sebelumnya ada 90?
120, kemudian 60. Ya, kita sebenarnya pembahasan terkait dengan apa.
Rancangan PKPU ya terkait dengan tahapan, jadwal dan program ini kan sudah lama sekali kita lakukan.
Bahkan maraton ya, baik secara resmi di DPR maupun melalui konsinyering.
Bahkan hari Sabtu yang lalu kita konsinyering terakhir sebelum tanggal hari ini rapat dengan KPU.
Yaitu untuk mensimulasikan terkait dengan yang belum waktu itu yang belum terselesaikan.
Itu kan terkait dengan soal durasi masa kampanye.
Karena waktu pertama ada tiga opsi, bahkan empat.
Jadi 120 hari, 90 hari, 60 hari.
Nah, akhirnya diambil 75 hari.
Nah, 75 hari kita juga minta simulasikan konsinyering sebelumnya.
Nah, dari hasil simulasi itu, kalau misalnya kampanye 7 hari ada beberapa catatan.
Terkait dengan sengketa proses pemilu.
PHPU selesai pemilu sengketa di TUN sama di Bawaslu.
Catatannya, misalnya apakah proses sengketa itu prosesnya bisa dipercepat atau tidak.
Kalau undang-undang kan 21 hari.
Yang kedua terkait dengan logistik.
Baik pengadaan maupun distribusi.
Terutama terkait dengan soal aturannya.
Nanti pemerintah gimana?
Nah, sebelum kita konsinyering dan sebelum juga rapat hari ini,
Komisi 2 melalui pemerintah konsultasi dengan Mahkamah Agung.
Diterima oleh Ketua Mahkamah Agung.
Ketua Mahkamah Agung menyampaikan bahwa mereka juga punya kesanggupan untuk menyelesaikan sengketa proses pemilu itu maksimal 15 hari.
Bahkan pernah ada waktu itu kasus ya sengketa itu cuma 4 hari diselesaikan.
Bahkan sekarang Mahkamah Agung juga sudah lebih maju, ada e-court ya.
Jadi pengadilan lewat elektronik dan sebagainya.
Nah, mereka menyanggupi.
Bahkan mau melakukan pelatihan bersama dengan Bawaslu.
Jadi terkait dengan catatan kalau kampanye 75 hari, sengketanya kita bisa dapatkan jawaban.
Nah, yang kedua terkait dengan soal pelaturan untuk pengadaan dan distribusi logistik ya.
Pemerintah juga sudah menyiapkan perpresnya.
Jadi itu kan bisa.
Bahkan kita juga membuat berbagai aturan, kesepakatan.
Itu bahwa ada nanti pendelegasian terkait dengan pengadaan.
Jadi misalnya untuk DPD RI, DPR provinsi, kabupaten kota oleh provinsi.
Tapi DPR RI, Presiden, nanti oleh KPU RI.
Ini juga untuk memudahkan pengadaan dan sekaligus distribusi.
Karena selama ini sentralistik kan.
Nah, kita minta ini.
Nanti tinggal pengawasannya, kontrolnya, dan sebagainya.
Jadi dari itu semua, dari hasil simulasi secara detail kita hitung.
Dari waktu ke waktu, dari tahapan 75 hari, ternyata memang memadai.
Kpu juga menerima dan memadai dan bisa dilakukan dengan segala konsekuensinya.
Kita juga tanya, kalau 75 hari ada nggak resiko terjelek yang akan dihadapi oleh KPU?
Jadi kita juga tanya itu.
Dan ternyata mereka sanggup melaksanakan dengan kampanye 75 hari.
Baik, itu mitigasi permasalahan yang kemudian dihadapi apabila masa kampanye nanti akan dilangsungkan selama 75 hari.
Tapi kalau kemudian kita kembali ke basis pertimbangan begitu ya, informasinya kan.
Mengapa kemudian 75 hari ini diambil?
Karena ingin memanfaatkan ranah digital gitu.
Ataupun juga supaya mencegah adanya pola.
Apakah memang faktor faktor itu menjadi salah satu faktor utama sehingga angka 75 ini diperoleh?
Ngomong-ngomong, ada yang protes atau tidak sih, Kang, dari partai politik soal masa 75 ini?
Umumnya tidak ada, bahkan ada yang minta lebih pendek lagi kan.
Maka kita ambil jalan tengahnya 75 hari.
Pertama dari sisi polarisasi.
Kalau kampanye terlalu lama.
Nanti kita punya pengalaman.
Pemilu 2014, pemilu 2019.
Yang sampai hari ini belum selesai kan polarisasi di bawah.
Yang kedua, kita ingin ada efisiensi.
Tapi kita juga memberikan catatan.
Bahwa ketika kita menghindari efek polarisasi dan kita ingin melakukan efisiensi.
Itu jangan meniadakan yang namanya kualitas dari pemilu itu sendiri.
Kualitas dari demokrasi itu sendiri.
Dan yang berikutnya juga memberikan kesempatan yang sama.
Jadi prinsip keadilan buat semua peserta pemilu.
Itu harus diberikan yang sama.
Jadi prinsip-prinsip itu juga kita kedepankan juga ke penyelenggara.
Jadi prinsip keadilannya memberikan kesempatan yang sama kepada seluruh kontestan pemilu.
Dan juga dari sisi kualitas pemilunya.
Dari sisi demokrasinya.
Jadi pemilu yang efisien.
Efektif, transparan, akuntabel, dan profesional itu.
Itu juga harus kita penuhi semua.
Maka dipilih 75 hari.
Oke, sekarang saya ke Mas Fadli.
Mas Fadli, menurut Anda dengan angka 75 ini cukup idealkah sebetulnya masa kampanye bagi pemilu di saat pemilu ini?
Dan tadi kan Kang Saan sempat mengatakan soal keadilan, memberikan keadilan.
Adilkah misalnya bagi semua peserta nantinya?
Ya.
Sudah, jika keputusan 70.
Hari ini diumumkan kemarin ya oleh Ketua DPR RI.
Karena sepanjang yang saya ikuti terakhir kemarin itu,
Telah menjalani pembahasan yang panjang ya.
Rapat hampir beberapa bulan terakhir.
Membahas soal tahapan program dan jadwal pelaksanaan pemilu 2024 ini.
Masih mendorong dan merencanakan.
Ini di 90 hari.
Terakhir kan KPU sempat bertemu dengan presiden ya.
Dan menyepakati dan kemudian mengusulkan 90 hari untuk masa kampanye.
Tapi kemarin ternyata.
Sudah ada keputusan 75 hari yang kemudian diumumkan oleh Ketua DPR RI.
Saya sih jujur agak kaget juga.
Ketika ini diputuskan akhirnya menjadi 75 hari.
Kagetnya kenapa tuh?
Nah, yang kedua menurut saya.
Asal durasi masa kampanye ini akan berimplikasi serius ke banyak tahapan pemilu.
Salah satunya tentu soal manajemen logistik ya.
Manajemen lembaga berpengaruh juga dengan tahapan yang lain.
Salah satunya soal proses penyelesaian sengketa.
Kalau kita merujuk kepada Undang-Undang Nomor 7 Tahun 2017.
Pemilu bahwa kampanye itu dimulai 3 hari setelah penetapan DCT.
Dan harus berakhir.
Menjelang hari tenang.
Hari antara penetapan DCT dengan hari tenang itulah yang kemudian.
Jadi masa kampanye sekaligus menjadi.
Waktu bagi KPU untuk melakukan manajemen logistik.
Dan menurut saya.
Kalau berdasarkan pengalaman pemilu 2014, 2019 ya.
Ini sangat singkat sekali bagi KPU untuk melakukan manajemen logistik.
Manajemen logistik itu kan tidak hanya soal distribusi logistiknya.
Tapi mulai dari soal validasi surat suara, pengadaan,
Sampai kepada pendistribusian sampai ke level KPPS.
Itu tidak mudah.
Apalagi ini pemilunya serentak ya.
Di DPR RI itu ada.
Ini ada 80 varian surat suara yang akan dibuat.
DPRD kabupaten kota lebih banyak lagi.
Lebih dapilnya.
Persoalan surat suara rusak, tertukar.
Besar.
Sebetulnya bagian.
Efek dari.
Kompleksnya penyelenggaraan pemilu di pemilu serentak kita.
Kalau sekarang masa manajemen logistik ini yang otomatis dipersingkat juga dengan meningkat masa kampanye.
Saya sih agak khawatir ya.
Ini juga akan menemui persoalan dalam proses manajemen logistik.
Tapi kalau kemudian tadi polarisasi sih sebetulnya menurut saya tidak terlalu punya dampak yang.
Atau punya hubungan kausalitas.
Pembatasan masa kampanye.
Nah, ini kan soal narasi kampanye yang dibangun oleh peserta pemilu kan.
Dan tentu ini tidak ada kaitannya yang langsung misalnya dengan durasi kampanye.
Ini yang memang harus dikendalikan.
Soal narasi kampanye apa yang akan dibangun.
Kemudian polarisasi yang berisi.

Oke, lama atau tidaknya itu tidak tergantung begitu ya.
Mau itu lebih pendek belum tentu.
Polarisasi itu tidak terjadi begitu ya.
Mas Fadli, tadi kan Kang Saan sempat mengatakan soal bagaimana jaminan dari MA.
Penyelesaian sengketa akan lebih cepat.
Dan juga soal bagaimana manajemen logistik ini nanti tidak akan terpusat begitu.
Apakah memang itu tidak bisa menjadi salah satu jawaban atas kekhawatiran Anda misalnya?
Saya sih berdasarkan pelajaran pemilu 2019 ya.
dan pemilu dua ribu empat belas
Paling tidak pemilu 2019 lah.
Pemilu serentak pertama kali yang dilakukan.
Pemilu pilpres dan kemudian pileg yang dilakukan secara bersamaan. 2019.
Pencalonan itu di beberapa tempat dan di beberapa kasus itu berlarut larut.
Sampai kemudian 3 bulan menjelang hari pemungutan suara.

Yang paling banyak nanti menjadi potensi sengketa itu kan nanti ketika.
Penetapan daftar calon tetap ya.
Level DPR RI, DPD, sampai DPRD kabupaten kota.
Dan kalau kita lihat di ketentuan undang undang pemilu.
Memang ada ruang yang cukup juga sebetulnya.
Kalau kita lihat ya.
Bawaslu itu punya waktu 12 hari untuk menyelesaikan sengketa proses pemilu.
Itu tidak disebutkan atau tidak jelas juga itu hari kalender atau hari kerja.
Kalau sengketa berlanjut ke PT UN.
Itu untuk
Penyelesaian sengketanya saja 21 hari kerja.
Nah, kalau memang ada komitmen ya begitu untuk menyelesaikan kita secara cepat.
Ya, menurut saya perlu dilihat juga nanti dengan kuantitas kasus yang akan masuk.
Dan bagaimana lembaga penyelesaian ini bisa menjalankan proses itu secara cepat, efektif.
Dan sesuai dengan prinsip keadilan pemilu.
Kalau berdasarkan pembelajaran 19.
Ada sesuatu yang masih dipikirkan menurut saya.
Oke, ada sesuatu yang mesti dipikirkan begitu, Kang Saan.
Saya minta Anda untuk menanggapi, tapi kita harus break dulu.
Kami akan lanjutkan usai jeda berikut ini.
CNN Indonesia Newscast segera kembali.
Ya, Anda kembali di CNN Indonesia Newscast.
Kang Saan, kalau tadi dari penjabaran Mas Fadli mengatakan bahwa kalau kemudian kita berkaca dari pemilu-pemilu sebelumnya,
Penyelesaian sengketa ini memakan waktu dan akhirnya berlarut-larut.
Bagaimana kemudian bisa menjamin ini tidak akan terus meningkat eskalasinya karena kita sempat melihat hal tersebut di pemilu-pemilu sebelumnya?
Ya, sebelum kita memutuskan ya di konsinyering terakhir hari Sabtu yang lalu.
Apa kita pertama tentu kita melakukan mitigasi ya dengan penyelenggara baik KPU Bawaslu.
Maupun DKPP hadir.
Nah, yang kedua, catatan tadi yang menjadikan jaminan bahwa pemilu dengan durasi kampanye 75 hari itu bisa dilaksanakan.
Tentu menjadi catatan besar kita itu kan pertama terkait dengan soal sengketa proses pemilu.
Bagaimana itu jalan keluarnya?
Maka salah satu jalan keluarnya adalah kita ingin memastikan komitmen dan kesanggupan dari pengadilan, dari Mahkamah Agung dan juga dari Bawaslu.
Jadi kita, makanya kita sebelum kita putuskan, kita minta jadwal waktu konsultasi.
Jadi nah hari Selasanya sebelum hari Sabtu itu kita diterima oleh Ketua Mahkamah Agung dan memastikan bahwa sengketa itu bisa diselesaikan secara cepat.
jadi maksimal dari undang undang kan dua puluh satu hari kan

Nah, ini bisa diselesaikan cepat maksimal 15 hari.
Dan tentu juga ini adalah apa juga harus ada dukungan dari partai politik.
Makanya tadi nama-nama itu, nama-nama di DCS dengan DCT itu harus sama, jangan sampai ada alias alias sampai ke detail itu kan gitu kan.
Kan ada nama caleg, nama populer di masyarakatnya si A, nama di KTP-nya lain kan gitu kan. Nama di.
Kita ingin semua yang menjadi caleg dan dari mulai RI semua itu harus sesuai dengan KTP.
Jadi nggak ada lagi istilah alias-alias kan gitu.
Nah, yang berikutnya terkait manajemen pemilu.
Itu juga dipikirkan.
Jadi soal pengadaan logistik, distribusi logistik, terus juga yang lain-lainnya.
Maka waktu kita sebelum putus kan kita tanya.
Makanya ada dari keinginan dari penyelenggara KPU, terutama dari kesekjenan, itu memisahkan.
Kalau dulu antara pengadaan logistik dan distribusi logistik itu dalam satu kesatuan.
Dalam bahasa saya nggak ngerti ini istilahnya satu vendor lah kan.
Nah, sekarang dipisah.
Pengadaan oleh yang lain, distribusi oleh yang lain.
Nah, dulu pengadaan itu dalam bentuk yang belum jadi.
Nanti dikirim ke daerah itu masih dalam harus dilipat, disortir kan gitu.
Nah, kita sekarang minta pengadaan itu, dia selain melakukan pengadaan, tapi juga dia melakukan.
Pensortiran terhadap kertas suara dan sekaligus pelipatan.
Jadi dilipat bukan itu diberikan ke kecamatan, ke PPS ngelipat malam-malam gitu.
Itu udah langsung tanggung jawabkan.
Ini dari sisi hitungan manajemen pemilu kita, logistik.
Yang kedua kita minta yang biasa sentralisasi.
Dulu bisa bayangkan aja, misalnya untuk kertas Jawa Tengah, dicetaknya di Bekasi.
Tapi untuk Bekasi dicetaknya di Kudus misalnya gitu loh kan.
Jadi untuk yang di Bekasi dicetaknya di Kudus, tapi yang untuk di Kudus cetaknya di Bekasi.
Nah, kita nanti minta ada semacam desentralisasi.
Untuk DPD RI, untuk provinsi, DPRD provinsi, kabupaten kota, dicetak pengadaannya ya oleh provinsi.
Nah, DPR RI itu oleh KPU RI sama Presiden.
Nah, bagaimana nanti kontrolnya, bagaimana aturannya, itu kita sudah minta pemerintah.
Dan juga nanti kita bicara dengan Bawaslu, dengan KPU.
Nah, hal seperti ini kita sampaikan.
Dan apakah itu memungkinkan secara akurat?
nah hal seperti ini kita sampaikan
Mereka sampaikan memungkinkan.
Jadi sebelum kita putuskan ini semua, kita sudah tanya semua.
Tapi ada kekhawatiran menurut saya wajar.
Mas Fadli tadi menyampaikan berbagai catatan.
Tentu catatan catatan itu nanti akan kita coba sampaikan juga ke KPU ketika proses tahapan ini kita berjalan.
Sebelum masa kampanye.
Untuk 14 Juli ini kan baru tahapan-tahapan yang menurut saya belum terlalu krusial ya. Gitu.
nah sambil seiring ini
Sambil seiring jalan itu, apa yang menjadi kekhawatiran dari durasi kampanye 75 hari itu, tentu kita akan sampaikan.
DPR pun sudah menyampaikannya. Tadi saya.
Kita tanya konsekuensinya, resikonya apa yang akan didapat oleh KPU, oleh Bawaslu.
Nah, itu kita sampaikan juga, Mbak.
Jadi sekali lagi terkait manajemen logistik, terkait dengan soal sengketa proses.
Itu yang memang menjadi catatan dari konsinyering tanggal 13 Mei yang lalu.
Pertengahan Mei yang lalu.
Itu catatan kita semua sebenarnya.
Dan sebelum diputuskan kemarin itu kita sudah sampaikan juga ke KPU dan kita minta pihak-pihak terkait untuk memberikan jaminan terkait itu semua.
Mas Fadli, sudah ada jaminan dan juga perbaikan begitu ya.
Manajemen distribusi logistik.
Sehingga mungkin kita akan melihat.
Semoga jaminan dan perbaikan ini bisa memperbaiki dan juga bisa menjawab kekhawatiran-kekhawatiran Mas Fadli begitu ya.
Kalau kemudian ada satu hal yang kemudian juga menjadi pertanyaan publik soal tadi dengan durasi masa kampanye dipersingkat.
Kemudian akan memaksimalkan teknologi, memaksimalkan ranah digital.
Nah, yang jadi pertanyaan ini.
Bagaimana kemudian aturannya, Kang Saan?
Kan untuk yang terkait tadi ya soal sengketa terkait dengan soal apa manajemen logistik yang Mas Fadli ini kan itu kan ada.
Ada jaminan dan dimungkinkan.
Nah, yang berikutnya terkait dengan catatan soal anggaran kampanye juga.
Anggaran pemilu itu juga sudah disepakati.
Yang berikutnya terkait dengan soal teknologi informasi.
Nah, kita ingin nanti agar proses transparansinya bisa kita dapatkan walaupun payung hukumnya memang belum ada.
Kita ingin nanti yang namanya rekapitulasi elektronik itu bisa diterapkan.
Dan tentu bagaimana dia punya kekuatan ya maksimal supaya tidak rawan macam-macam.
Nah, ini yang nanti kita coba lagi diskusikan.
Secara lebih serius, kita ingin ada rekapitulasi.
Nah, kalau ada rekapitulasi elektronik misalnya.
Itu transparansi akan lebih baik lagi transparansinya, akuntabilitasnya.
Bahkan hasil pemilu itu kan bisa lebih cepat juga untuk kita dapatkan.
Jadi dia bisa banyak memangkas titik-titik, boleh katakan saya katakan kecurangan-kecurangan.
Yang selama ini.
Apa dikeluhkan kan gitu.
Hal hal seperti ini kita akan nanti bahas secara detail lagi dalam aturan aturan PKPU yang memang kita penyelenggara lagi siapkan semuanya.
Bagaimana dengan soal kampanye, penggunaan media sosial misalnya, penggunaan teknologi dalam kampanye?
Apakah itu juga nanti akan diatur juga, Kang Saan?
Ya, kita nanti akan atur mana yang tatap muka.
Berapa dari 75 hari itu, berapa yang akan digunakan untuk tatap muka, untuk kampanye langsung.
Nanti berapa yang hari yang akan kita gunakan untuk menggunakan teknologi informasi.
Nah, tapi kalau media sosial dan sebagainya pasti dulu juga akan diatur.
Tapi ini kampanye-kampanye yang menggunakan teknologi informasi, nanti durasi waktunya dari 75 hari itu juga nanti dibicarakan secara detail.
Kalau kemudian salah satu.
Alasan begitu ya, pertimbangan untuk menetapkan angka 75 menjadi masa kampanye pemilu 2000.
Salah satunya adalah untuk mencegah polarisasi begitu ya.
Bagaimana kemudian memastikan bahwa ranah digital atau media sosial yang kemudian mungkin akan digunakan itu justru tidak menjadi sumber polarisasi kalau begitu, Kang Saan?
Ya, kita pasti akan bekerja sama nanti dengan Kominfo.
Jadi begitu akan ada ini, nanti kita akan minta KPU dan juga Bawaslu, DKPP, pemerintah, dan juga DPR, begitu ada media sosial yang menggunakan isu-isu SARA yang bisa menjadi trigger terjadinya polarisasi masyarakat, itu nanti bisa dengan Kominfo kita kerjasamain, Mbak.
Mas Fadli, catatan Anda soal ini apa saja, Mas Fadli?
Ya.
Pertama, soal metode kampanye sebenarnya kita tidak mengubah undang-undang pemilu ya.
Metode kampanye sebetulnya sudah diatur secara eksplisit di dalam undang undang pemilu.
Ada beberapa yang disebut mulai dari pertemuan terbatas, tatap muka, hanya rapat umum, dan lain sebagainya.
Nah, terkait dengan dorongan kampanye dengan memanfaatkan media sosial.
Sebetulnya ruangnya juga sudah diberikan oleh undang undang pemilu.
Justru pekerjaan rumahnya adalah bagaimana kampanye di media sosial ini betul-betul bisa juga dilakukan dengan profesional, dan transparan, dan akuntabel.
Masuk juga soal biaya yang dikeluarkan oleh peserta pemilu dengan melakukan kampanye di media sosial ini.
Nah, ini yang menurut saya membutuhkan pengaturan lebih lanjut di peraturan KPU ya.
Bahwa akan nanti memaksimalkan media sosial dalam kampanye, ya itu memang sudah diatur.
Dan ruang itu diberikan oleh kerangka hukum pemilu kita.
sejak pemilu dua ribu sembilan belas
Nah, tinggal justru pengaturannya dibutuhkan soal pengelolaan akunnya, pertanggungjawabannya.
Termasuk juga biaya kampanye yang dikeluarkan oleh peserta pemilu yang itu juga.
Mesti dipertanggungjawabkan dengan menggunakan media sosial ini.
Nah, soal kemudian polarisasi dan kemudian juga berpotensi itu akan meningkat dengan penggunaan media sosial.
Untuk 2024 potensinya juga sangat besar ya.
Makanya seperti KPU, Bawaslu, dan partai politik, semua stakeholders yang kepentingan langsung.
Punya titik singgung langsung dan tidak langsung dengan penyelenggaraan pemilu.
Memang perlu memproduksi narasi dan konten yang jauh lebih positif untuk proses pemilu 2024.
Yang harusnya dikedepankan adalah bedah janji politik, program.
Dan kemudian diskursus soal penyelesaian masalah masalah aktual.
Nah, soal kita berpikir untuk menghentikan polarisasi ini menurut saya sangat sulit ya.
Justru yang harus dilakukan adalah mengalahkan kuantitas konten konten negatif ini dengan konten yang jauh lebih produktif.
Nah, itu yang harus dilakukan menurut saya oleh KPU, Bawaslu, partai politik, ataupun peserta pemilu lainnya.
Dan kolaborasi semua pihak.
Sangat dibutuhkan berkaitan dengan hal ini.
Oke, Kang Saan, silakan ditanggapi.
Tentu sekali lagi kita akan mendorong ke arah sana memang tujuannya Mbak.
Jadi kita ingin mendorong bahwa bagaimana konten-konten itu penuh dengan narasi-narasi yang positif.
Tentu karena ini kampanye, tentu yang disampaikan tentu program.
Tentu yang disampaikan terkait dengan berbagai komitmen komitmen dari semua konsesan.
Ketika misalnya dia nanti kelak terpilih.
Misalnya partai ini menjadi pemenang dan sebagainya.
Itu yang akan kita dorong.
Dan tentu itu membutuhkan komitmen dari semua untuk mengedepankan isu-isu yang positif.
Bukan yang negatif, yang narasi, yang penuh provokasi.
Yang mengarah kepada politik identitas dan sebagainya.
Karena memang narasi-narasi yang provokatif, yang menggunakan politik identitas itu yang memang yang pak mungkin ya efektif buat.
Kandidat atau dan sebagainya.
Tapi menurut saya justru itu resiko untuk bangsanya kan jauh lebih besar.
Maka kita ingin dorong itu semua.
Nah, saya juga termasuk yang sepakat bahwa terkait dengan soal akuntabilitas dan transparansi pendanaan.
Untuk kampanye di media sosial memang penting juga.
Kita ingin bahwa nanti ke depan itu transparansi dan akuntabilitas terkait pembiayaan pemilu itu kan menjadi lebih transparan.
Menjadi lebih dipertanggungjawabkan.
Jadi biar rasional juga.
Jangan sampai nanti banyak misalnya dana dana kampanye itu siluman juga.
Misalnya dari satu sumber, tapi misalnya menjadi banyak sumber misalnya di atas namakan ini.
Ini kan bisa biasa terjadi juga.
Nah, kita ingin dorong semua.
Karena kita ingin yang namanya kampanye itu pembiayaannya juga bisa dipertanggungjawabkan secara jelas ke publik.
Dari satu ini, tapi di atas namakan banyak kan itu. Nah,
Hal-hal seperti ini nanti kita akan coba atur lebih baik lagi lah ke depannya dan lebih tegas lagi.
Baik, komitmen untuk menyajikan pendidikan politik yang baik begitu ya, dan juga transparansi itu kemudian nanti akan menjadi kunci.
Pada saat kampanye misalnya dengan menggunakan media virtual.
Menutup dialog kita pada malam hari ini.
Saya mungkin minta ke Mas Fadli dulu.
Mas Fadli, saran dari Anda bagaimana kemudian peserta pemilu ini nanti bisa memanfaatkan masa kampanye yang cukup singkat 75 hari.
Dan bagaimana juga KPU bisa menjaga agar masa kampanye yang singkat ini juga nanti tidak akan mengganggu tahapan-tahapan pemilu.
saya tak berhasil ya
Ya, masa kampanye yang dipersingkat 75 hari nanti itu akan membuat para peserta pemilu ini nggak sabar untuk mulai berkampanye.
Mungkin proses kampanye di awal akan kali terjadi.
Mungkin kita bisa lihatlah setelah penetapan partai politik peserta pemilu dan penetapan caleg itu berpotensi besar akan banyak terjadi.
Aktivitas kampanye dilakukan sebelum tahapan kampanye 75 hari ini belum dimulai.
Ini proses penegakan hukum yang nanti akan mesti berjalan dan kita juga minta komitmen Bawaslu soal ini.
Yang kedua, menurut saya memang penting ya untuk memastikan agar narasi kampanye yang dibangun untuk pemilu 2024 adalah narasi kampanye jauh lebih produktif.
Jauh lebih bisa dicerna oleh masyarakat, menyehatkan, dan bisa didiskusikan untuk kebaikan bersama.

jadi saya ingin mengingatkan kepada anda
Yang kemudian mempolitisasi SARA.
Kreditkan penyelenggara pemilu.
Itu adalah suatu tindakan yang justru kontraproduktif dengan semangat kita membangun demokrasi di Indonesia.
Baik, Kang Saan, terakhir dari Anda.
Bagaimana kemudian memastikan tahapan pemilu ini nantinya akan berjalan sesuai rencana dan tentunya masa kampanye 75 hari ini bisa dimanfaatkan secara maksimal oleh peserta pemilu?
Pertama sebagai konsentrasi partai politik ya. Jadi untuk memaksimalkan masa kampanye yang singkat ini 75 hari.
Itu benar-benar efektif, benar-benar efisien ke publik dengan mengatur berbagai strategi dan sebagainya.
Termasuk juga kepada calon presiden ke depannya karena berbarengan dengan pilpres dan pilegnya juga bisa memanfaatkan waktu ini dan sebagainya.
Dan yang paling penting adalah.
Bagaimana penyelenggara itu bisa memastikan bahwa.
Dengan masa kampanye yang singkat ini, keadilan bagi seluruh kontestan itu bisa didapatkan.
Yang berikutnya juga tentu ada sinergi antar penyelenggara pemilu, antara KPU, Bawaslu, dan DKPP.
Jadi bukan saling melemahkan, tapi bisa saling menguatkan secara profesional di masing-masing posisinya.
Baiklah, kita akan lihat sama-sama bagaimana kemudian sinergitas antara penyelenggara pemilu.
Dan tentunya kita harapkan apa yang tadi disampaikan Kang Saan.
Keadilan bagi seluruh peserta pemilu benar benar bisa mereka peroleh ya.
Sehingga kita bisa menjalankan pemilu yang aman, damai, dan mendapatkan hasil yang maksimal.
Kang Saan dan juga Mas Fadli, terima kasih atas dialognya pada malam hari ini.
salam sehat selama sama